Keinformasi lain, Presiden Joko Widodo membuka gelaran konferensi tahunan Indonesia Petroleum Association.
Konferensi ini diadakan untuk mendiskusikan bagaimana masa depan dari investasi dan industri migas di Indonesia ke depannya.
Konferensi tahunan Indonesia Petroleum Association atau IPA dihadiri oleh seluruh perusahaan minyak dan gas dalam dan luar negeri.
Di depan seluruh pimpinan perusahaan migas yang berinvestasi di Indonesia.
Presiden Jokowi menyampaikan betapa berpengaruhnya industri migas terhadap stabilitas negara.
Presiden juga menyampaikan kekecewaannya terhadap salah satu BUMN migas terbesar di Indonesia.
Yakni Pertamina yang dianggap sejak lama hanya melakukan eksplorasi kecil-kecilan.
Dengan mulai meningkatnya persaingan industri minyak, Presiden berharap agar Kementerian ESDM segera mempermudah perizinan investasi migas.
Agar industri migas di Indonesia tetap bisa bertahan.
Di industri migas ini, sebagai contoh misalnya,
Informasi yang saya terima sejak tahun 70-an tidak pernah melakukan eksplorasi dalam jumlah yang besar sampai saat ini.
Yang ada eksplorasi yang kecil-kecil.
Ini ada apa?
Oleh sebab itu, saya perintahkan tahun yang lalu untuk
Menteri SDM memangkas sebanyak-banyaknya regulasi, peraturan yang ada di Kementerian SDM.
Sudah dipangkas 186 peraturan yang membuat ruwet.
Yang membuat kita bertele-tele kalau mau investasi di bidang ini.